Sejumlah pengemudi truk terpaksa memarkir kendaraannya di area stasiun pengisian bahan bakar umum.
Yang terletak di Jalan Raya Gatot Subroto, Tanjung Sari, Cikarang Utara, Bekasi, Jawa Barat, Rabu siang.
Menurut keterangan salah satu sopir, kendaraan mereka kehabisan bahan bakar.
Lantaran adanya pembatasan pembelian solar.
Pembatasan pembelian solar bersubsidi dibagi tiga kategori.
Bagi kendaraan pribadi mendapatkan 60 liter per hari.
Angkutan umum orang dan barang roda 4 80 liter per hari.
Sementara angkutan orang atau barang roda 6 200 liter per hari.
Suasana tak jauh berbeda juga terjadi di Batubara, Sumatera Utara.
Antrean truk sepanjang 2 km mengular di SPBU Jalan Lintas Sumatera, Batubara, Sumatera Utara pada Rabu.
Antrian terjadi akibat langkanya solar selama satu minggu ini.
Tak jarang para sopir truk ini terpaksa mangkal di SPBU.
Hingga seharian demi mendapatkan jatah solar untuk kebutuhan kendaraan mereka.
Kelangkaan solar ini terjadi akibat adanya pengurangan jatah solar ke pihak SPBU.
Sampai ini hari sudah 7 hari.
Kalau stok itu masih banyak, kami sesuaikan dengan tangki kendaraan yang mengisi.
Para sopir berharap kelangkaan solar ini dapat segera teratasi.
Sementara itu di Aceh, Polres Pidi meringkus dua pelaku penimbun BBM solar bersubsidi.
Dan FR merupakan warga Pidi.
Keduanya pun tak berkutik saat ditangkap.
Polisi menyita satu unit minibus dan 11 drum BBM bersubsidi.
Masing-masing berisi 220 hingga 240 liter.
Untuk kepentingan penyelidikan, kedua tersangka beserta barang bukti ditahan di Mapolres Pidi.
Ratusan anggota massa yang terdiri dari sopir truk serta mahasiswa bergabung dalam aksi demonstrasi.
Di depan pintu 5 Pertamina Kalimantan Balikpapan pada Rabu siang.
Massa menuntut pihak Pertamina untuk menambah kuota penyaluran solar di setiap SPBU di Balikpapan.
Masa juga meminta Pertamina menambah jumlah SPBU untuk pengisian solar.
Serta memperketat pengawasan penyaluran solar.
Pihak Pertamina mengaku penyaluran BBM jenis solar telah berjalan sesuai peruntukan.
Bahkan saat ini dari jumlah 27 kiloliter BBM jenis solar,
Penyalurannya telah melebihi kapasitas hingga 23.
Masa tak puas dengan hasil audiensi bersama Pertamina.
Mereka akan kembali melakukan aksi demonstrasi dengan membawa massa dalam jumlah yang lebih besar.
Tim Liputan CNN Indonesia.